Kanaka Gusasi menjadi satu dari beberapa pembalap pemula go-kart di dunia motocross Indonesia.
Tahun 2019, bocah 12 tahun ini sukses mengunci gelar juara nasional go-kart untuk kelas mini road.
Yaitu kelas gokar yang menggunakan mesin mini road dan diperuntukkan bagi pembalap di rentang usia 7-12 tahun.
Kanaka juga bersiap berlaga di sirkuit Le Mans, Prancis.
Sejak usia 4 tahun, Kanaka mulai menekuni gokar yang dia rasa sangat unik.
Tidak hanya Kanaka, Elmaika Rifat Sungkar juga mulai mengikuti jejak sang ayah Rifat Sungkar untuk serius di olahraga go-kart.
Keluarga Kanaka dan Maika kerap bertukar informasi dunia go-kart.
Mulai dari perlombaan, sirkuit, hingga mesin yang cocok bagi pembalap pemula.
Meski struktur kendaraan sama, ada beberapa perbedaan dari mesin yang digunakan pembalap pemula dengan yang sudah senior.
Jelas mesinnya berbeda, maksimum speednya berbeda.
Jadi kalau misalnya di kelas mini dan kelas kadet, kita pakai yang mesin 60 cc, itu 2 tak.
Dan perbedaannya sama junior cukup jauh juga. Nah, kalau
Di kelas junior itu kita pakai di 125, hampir sama kayak mesin motor untuk balap.
Meski diperuntukkan atlet berusia 7 hingga 12 tahun, mesin go-kart pemula bisa melaju hingga 90 km per jam.
Bahkan di tikungan, kecepatan bisa mencapai 80 km per jam.
Tak heran dibutuhkan ketahanan, konsentrasi tinggi dan mental yang baik ketika di lintasan.
Orang tua pun sempat khawatir dengan keselamatan buah hati mereka.
Saya ngelepas anak saya di track go-kart ini kan saya harus punya jaminan dong.
Gimana caranya saya punya rasa aman.
Tapi dengan adanya renovasi yang berkiblat pada CIK, CIK itu adalah organisasi tertingginya untuk go-kart.
Sekarang track kita udah bisa masuk ke international event, yang artinya tingkat safety-nya udah cukup baik.
Sejumlah inovasi keamanan pembalap ditambah di sirkuit Sentul.
Mulai dari baju balap pemula yang disesuaikan standar internasional.
Ukuran pagar, bantalan sirkuit, hingga kamera CCTV.
Dengan inovasi keamanan ini diharapkan semakin banyak anak muda yang serius menekuni olahraga go-kart.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Bogor, Jawa Barat.